Ratusan rumah di Plumpang yang ludes terbakar dilalap api pada Jumat 3 Maret lalu
Membuat ratusan jiwa kehilangan tempat tinggal.
Pasca kejadian, lebih dari 200 kepala keluarga mengungsi ke sejumlah titik.
Namun kini, lebih dari sepekan pasca kejadian,
Mereka sudah tak lagi tinggal di posko pengungsian.
Sebab secara bertahap ratusan korban mendapatkan bantuan berupa biaya sewa.
Untuk mengontrak hunian sementara setidaknya untuk 3 bulan ke depan.
Pertamina saat ini juga menyalurkan bantuan dana.
Atau biaya kontrakan kepada masyarakat yang terdampak.
Adapun biaya kontrakan akan diterima masyarakat yang rumahnya terdampak.
Dengan total Rp1,2 juta per bulan selama 3 bulan.
Serta tambahan Rp2 juta untuk kebutuhan kontrakan tersebut.
Sehingga total yang diterima adalah sebesar Rp5,6 juta.
Syarat utama mendapatkan bantuan dana adalah harus tercatat dan terverifikasi di level RT RW.
Kemudian akan dibuatkan akun Bank DKI.
Karena dana bantuan terpusat disalurkan secara bertahap melalui Bank DKI.
Salam, warga RT 06 RW 01 adalah salah satu korban.
Dampak kebakaran yang telah menerima bantuan biaya kontrakan sejak Jumat lalu.
Ia pun kini sudah menempati kontrakan baru, bergeser di dekat posko Koramil.
Tepatnya di RT 08 RW 02.
Sekarang kita mau coba untuk melihat kontrakan sekarang dari Pak Salam ya Pak ya.
Itu prosesnya untuk bisa mendapatkan rumah huni sementaranya.
Bapak ini susah atau tergolong mudah gitu Pak untuk menemukan yang tempat Bapak sekarang bernaung?
Susah, saya susah.
Karena kan orang banyak, sama-sama mencari kan begitu.
Kalau saya ini alhamdulillah ya kan ponakan saya nih, ini ponakan saya ya kan.
Jadi saya itu ya agak mudah lah, suruh langsung masuk ke situ.
Selama 3 bulan ya itu 5,6 kan gitu.
Ya saya terima, saya juga banyak terima kasih.
Karena saya ngontrak ini kalau nggak ada duitnya kan susah.
Pak, kita sambil jalan nih Pak, sambil lihat.
Ini sebenarnya berapa jauh, Pak, dari kontrakan yang baru ini?
Sama yang.
Terdampak Bapak.
Ya bangsa adalah bangsa 2 kilo lah.
dua kilo dari sini pak
Cukup sulit juga ya Pak berarti?
Ini kita masuk ke dalam, Pak.
Masuk ke dalam ini, habis gimana ya? Udah penuh semua yang lain.
Iya Pak, tapi ini benar-benar pemukiman yang sangat-sangat padat.
Iya, benar-benar sangat padat.
Makanya Bapak bilang rebutan itu ya Pak?
Setidaknya 3 RT.
Dan 160 kepala keluarga dari RW 01 Rawabadak Selatan terdampak.
Kebakaran. 127.
Di antaranya sudah menerima pencairan biaya sewa kontrakan per Senin 13 Maret kemarin.
Pengurus RT RW juga membantu mencari kontrakan bagi warga terdampak.
Sementara warga yang memilih mencari hunian secara mandiri.
Diimbau untuk tetap melapor pada RT RW agar tetap terdata persebarannya.